Hubungan Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDI Perjuangan dikabarkan merenggang.
Ketua Badan Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan Bambang Wuryanto mengafirmasi bahwa ada indikasi kuat upaya meregangkan hubungan Jokowi dan Megawati.
Sebagian kalangan menyebut terjadi perceraian politik.
Benarkah terjadi perceraian politik antara Jokowi dan Megawati?
Kami akan mengulasnya bersama Masinton Pasaribu, politikus PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bang Masinton.
Dan ada Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Eva.
Baik, saya ke Bang Masinton dulu.
Bang Masinton, ini tadi Pak Bambang jelas-jelas mensinyalir ada pihak yang ingin meregangkan hubungan antara Bu Mega dan Pak Jokowi.
Nah, ini apakah memang sudah menjadi isu di dalam internal PDI Perjuangan?
Siapa yang ingin meregangkan?
Ya, indikasi itu kan memang sudah.
Kan dari sejak periode lalu ada aja tuh pihak-pihak yang ingin mencoba menjauhkan gitu ya.
Bahkan membenturkan tuh para Bu Mega dengan Pak Jokowi seperti itu.
Nah, indikasi-indikasi ini memang dari sejak jauh hari juga pernah kita sampaikan seperti itu.
Nah, jadi bahwa itu.
Siapa, ya kita nggak mau nuduh siapanya lah.
Tetapi indikasi kuat itu ada.
Nah, ini yang sudah disampaikan oleh Pak Bambang.
Itu clear bagaimana relasi hubungan antara Pak Jokowi, Bu Mega itu seperti anak dengan ibu.
Kemudian Pak Bambang juga menjelaskan bagaimana dalam kultur.
itu juga sudah terbentur
Sebagai orang Jawa, dijelaskan tadi sebagai orang Solo.
Yang tahu sama sama berterima kasih dan saling menghormati gitu.
Pasti tahu budi begitu ya, Bang Masinton.
Disebutkan tadi pasti tahu Budi.
Tadi Pak Bambang Pacul mengatakan pasti tahu budi, begitu Bang Masinton ya kata-katanya.
Nah, ini kan yang pihak-pihak yang coba. Menyajikan PDI.
Ya, yang pihak-pihak yang berkepentingan, tentu punya kepentingan lah ya.
Yang berkepentingan untuk mengadu atau bahkan merenggangkan atau membenturkan antara Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Itu kan memang bukan yang baru ya.
Jadi, nah pihak-pihak ini memang menginginkan supaya hubungan Bu Mega dengan Pak Jokowi itu.
Terlihat tidak akur gitu ya.
Mereka memanfaatkan ruang ketidakakuran itu seperti itu.
Artinya.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Bambang bahwa.
Ya, Pak Jokowi juga menyampaikan kepada beliau.
Relasi saya dengan Mega.
Kata Pak Jokowi itu ya seperti anak dan ibu.
Beliau juga menyampaikan bahwa.
Lahir dari rahim.
PDI Perjuangan.
Dibesarkan oleh PDI Perjuangan.
Orang yang ingin membenturkan itu menurut saya memang.
Artinya ini orang atau oknum yang sama begitu ya.
Karena ini kan katanya sudah lama.
Kalau memang kemudian tidak dibahas siapa begitu yang ingin berusaha meregangkan hubungan.
Ya itulah dulu.
Coba aja dibuka lagi file saya.
Saya juga pernah menyuarakan itulah dulu.
Dibuka aja lagi file-filenya gitu kan.
Ya indikasi-indikasi itu.
Wah, Pak Jokowi itu bonekanya Bu Mega.
Pak Jokowi itu petugas partai.
Coba dimainkan inilah.
Sentimen itulah ke publik gitu.
Belum lagi nanti di aspek-aspek.
Hal hal lain ya.
Dalam aspek kebijakan atau apa seperti itu.
Tapi paling tidak ya.
Mencoba menyampaikan ke publik ya bahwa.
Seakan-akan nih Pak Jokowi ini subordinat dari Bu Mega, gitu-gitu lah.
Tapi kan juga di satu sisi sebenarnya apa?
Merendahkan Pak Jokowi, cara-cara seperti itu gitu loh.
Sementara tuh Bu Mega itu.
Menyampaikan kepada kami bahwa.
Kita harus dukung Pak Jokowi.
Kita harus hormati prerogatif beliau sebagai presiden.
Kita nggak boleh intervensi presiden dengan berbagai kebijakannya.
Apa segala macam.
Seperti itu.
Bagi Bu Mega.
Tentang Pak Jokowi itu ya clear.
Pihak-pihak yang di lingkaran.
Mungkin ya di lingkarannya Pak Jokowi.
Yang ada yang mencoba berkepentingan untuk membentur-benturkan itu.
Tidak menyampaikan informasi.
Tentang Pak Jokowi langsung.
Menyampaikan informasi-informasi yang inilah mungkin ya.
Menciptakan disharmoni antara Bu Mega dan Pak Jokowi.
Diciptakan ada miskomunikasi begitu, Bang Masinton.
Sebetulnya hubungan Bu Mega dan Pak Jokowi ini.
Tidak renggang berarti ya?
Ya baik-baik aja.
Kalau dari Bang Masinton melihatnya baik-baik saja.
Tidak ada masalah sama sekali.
Mas Adi, Anda melihatnya bagaimana?
Saya kira pernyataan Pak
Bambang Pacul itu kan mengonfirmasi.
Keyakinan keyakinan publik selama ini.
Ada gap ya.
Seakan akan saat ini.
Sedang tidak kondusif.
Jokowi dengan Pak Megawati sebagai ketua umum PDIP ya.
Jokowi boleh jadi presiden.
Sebagai Presiden Rakyat Indonesia.
Tapi kalau bicara partai.
Veto playernya ada di Megawati.
Itu yang kemudian memang.
Sering mengemuka pada.
Bahwa ada jarak psikologis antara.
Jokowi dengan Mbak Mega misalnya.
Sangat terkait dengan acara Projo.
Beberapa waktu yang lalu.
Mana dalam acara Projo itu.
Ganjar juga hadir.
Jokowi meminta kepada pendukungnya untuk.
Tidak buru buru menentukan sikap.
Dan pilihan politik.
Tapi kan pernyataan Jokowi saat itu.
Meski orangnya ada di sini.
Yang kemungkinan akan diusung misalnya.
Itu kan adalah.
Satu penggalan statement yang sebenarnya.
Menjurus kepada Ganjar Pranowo.
Sejak saat itulah kemudian.
Misalnya nih ditandai oleh dua hal.
Tidak hadir dalam pernikahannya di Pak Jokowi.
Itu kan selalu dikait-kaitkan dengan itu.
Mbak Puan nggak hadir.
Mbak Mega juga nggak hadir.
Ataupun misalnya hari ini.
Tidak hadir dalam.
Hari Kesaktian Pancasila di Ende misalnya.
Itu yang kemudian orang.
Pada hari ini.
Mengait-ngaitkan situasi politik yang berkembang.
Itu salah satu momentum politiknya.
Karena dipicu.
Saat ada acara relawan Jokowi.
Di mana Jokowi saat itu.
Terlihat lebih mengendorse.
Ganjar Pranowo ya.
Untuk konteks Pilpres 2024 yang akan datang.
Maka tidak mengherankan.
Kalau kemudian Pak Bambang Pacul.
Sebagai ketua Bapilu.
Kemudian menyebutkan ada indikasi.
Ada anasir-anasir yang.
Mencoba untuk memanfaatkan itu semua.
Kedua tokoh ini saat ini.
Memang sedang tidak kondusif ya.
Jadi ini bukan hanya isapan jempol belaka.
Karena tidak biasanya misalnya.
Mbak Mega itu tidak hadir dalam acara acara.
Yang sifatnya penting.
Melibatkan acara kebangsaan.
Dan melibatkan Jokowi.
Ini adiknya Jokowi.
Nikah dengan ketua MK.
Mungkin Mbak Mega dan Mbak Puan.
Itu pertanyaan sederhana.
Makanya orang kemudian dikaitkan.
Dengan situasi politik yang
Terkait dengan projo.
Beberapa waktu yang lalu.
Memang ke depan.
Menuju jalan panjang 2024.
Pasti situasi semacam ini.
Akan semakin dibentur.
Benturkan oleh publik ya.
Itulah yang saya kira.
Pernyataan Bang Masinton.
Pernyataan Mbak Bambang Pacul.
Karena ada kesan misalnya.
Soal siapa yang akan diusung.
Itu kan masih terbelah.
Barisan banteng itu tentu.
Tanduknya itu semakin mengeras.
Untuk mendukung Puan Maharani.
Sebagai kandidat capres.
Yang tidak bisa ditawar oleh siapa pun gitu ya.
Karena 2024 adalah momentum emas.
Puan Maharani.
Arah politiknya Soekarno.
Yang saya kira memang itu adalah harga mati.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Publik juga tidak bisa menutup mata.
Ganjar Pranowo.
Yang dinilai punya elektabilitas bagus.
Secara tidak langsung.
Terkesan mulai didukung.
Secara terbuka oleh Jokowi.
Minimal yang dilakukan oleh Projo.
Saat ini sudah pintar.
Nggak mungkin Projo itu.
Dan tanpa sepengetahuan presiden.
Kan itu logikanya.
Untuk menentukan pilihan politik.
Tapi ada statement presiden di situ.
Meski mungkin orang yang akan diusung.
Ada di sini.
Inilah hal ikhwal.
Yang kemudian menyebabkan.
Kenapa Pak Bambang Pacul hari ini?
Bang Masinton malam ini.
Harus berdiskusi tentang.
Hubungan yang dianggap tidak kondusif.
Antara Jokowi dengan Megawati Soekarno Putri.
Bu Mega sebetulnya sudah menjawab.
Mengapa kemudian dia tidak hadir?
Pada acara Hari Lahir Pancasila di Ende.
Apa kemudian alasan?
Bu Mega tidak hadir.
Pada acara hari ini.
Yang menurut Mas Adi ini.
Sebetulnya penting begitu.
Untuk seorang Bu Mega hadir.
Oke, karena menurut Bu Mega.
Di sana ada pengurus BPIP.
Nah, ini kurang lebih ya.
Sekarang di Ende.
Beliau itu Pak Jokowi.
Padahal saya ditanya.
Kenapa Bu Mega tidak muncul?
Sebagai Dewan Pengarah BPIP.
Karena bagi tugas.
Di sana ada pengurus BPIP.
Alasan ini tidak bisa diterima.
Ya, bisa diterima separohnya.
Itu tidak bisa.
Mbak Mega ini.
Sebagai orang penting di republik ini.
Putra seorang proklamator penting.
Bung Karno gitu ya.
Biasanya kalau ada event-event politik.
Seperti hari kesaksian.
Hari lahir Pancasila.
Beliau sebagai negarawan.
Partai sering kali terdepan ya.
Hadir untuk melakukan acara acara seremonial ya.
Terkait dengan kebangsaan.
Terkait dengan Pancasila kita.
Jadi wajar kalau kemudian.
Hari ini ketidakhadiran beliau di ND misalnya.
Itu selalu dikaitkan dengan hubungan yang
Kemudian yang tidak harmonis dengan presiden.
Karena korespondensinya ya.
Dikaitkan dengan ketidakhadiran dalam.
Pernikahan adiknya Jokowi beberapa waktu yang lalu.
Itu yang saya kira sebenarnya adalah.
Yang saya kira mungkin ke depan ini.
Akan semakin runyam juga urusannya.
Eva, tentu sangat terkait dengan.
Soal bagaimana peta koalisional politik internal PDIP ya.
Yang mulai saat ini kelihatan.
Agak sedikit mengeras gitu ya.
Teman-teman PDIP saat ini misalnya.
Juga mulai agresif menyerang Ganjar Pranowo.
Mulai diserang soal Wadas, soal banjirop.
Hanya di media sosial gitu.
Sesuatu hal yang sebenarnya saat ini.
Tidak pernah kelihatan ya.
Kalau tidak diundang dalam acara itu perkara biasa.
Tapi ketika Ganjar mulai dikuliti satu persatu.
Ini tentu tidak lahir dalam ruang hampa.
Tapi lahir dalam situasi politik misalnya.
Di mana persaingan soalan internal teman teman di PDIP.
Ganjar dinilai tidak punya kontribusi.
Terkait dengan bagaimana membangun PDIP.
Beda dengan Puan Maharani.
Mengunjungi DPC, DPD, dan struktur.
Untuk mengonsolidasi dukungan.
Tapi Ganjar justru lah yang menikmati itu semua.
Sebagai keuntungan elektoral.
Makanya itu yang saya sebut tadi, Eva.
Semakin misalnya Mbak Puan ini dibully oleh para pendukung Puan.
Maka keras pula barisan-barisan banteng ini.
Mengasah tanduknya gitu ya.
Kan itu yang terjadi.
Karena kalau kita melihat kecenderungannya secara umum.
Yang sering mengkritik bahkan membuli Puan Maharani itu adalah.
Orang orang ya, kelompok kelompok yang terasosiasi sebagai pendukungnya Ganjar.
Yang mengkritik Puan dan membuli itu bukan pendukung Anies.
Bukan pendukungnya Prabowo.
Bukan pendukungnya Sandi dan yang lainnya.
Tapi pendukungnya Ganjar. Oke.
Ini yang menurut saya menjadi asbabun nuzul ya.
Sebab akibat yang kemudian membuat kenapa.
Ada kesan hubungan antara Jokowi dengan Mbak Megawati.
Itu sedang tidak baik baik saja.
Kita akan elaborasi lebih lanjut.
Tapi kita harus break dulu.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Cnn Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Bang Masinton, kalau seperti yang tadi disampaikan.
Oleh Mas Adi secara panjang lebar begitu.
Dalam politik memang sulit mengindahkan beberapa momentum.
Yang kemudian menjadi indikator kemesraan suatu hubungan begitu ya.
Dalam hal ini Pak Jokowi dan Bu Mega.
Dan juga tadi disebutkan soal bagaimana kemudian ada.
Indikasi pertarungan di internal PDI Perjuangan.
Bagaimana sebetulnya penjelasannya, Bang Masinton?
Ya kalau kenapa waktu itu nggak datang ke Solo.
Pernikahan adiknya Pak Jokowi.
Kalau Mbak Puan kan sebagai ketua DPR.
Waktu itu juga hadir bersama presiden juga.
jadi kalau mbak puan

Internasional tentang kebencanaan.
Acara forum internasional per 2 tahun oleh PBB.
Di mana Pak Presiden hadir hari pertama.
Mbak Puan di hari kedua.
Kemudian kalau Bu Mega dalam konteks saat pandemi ini.
Ketika memang urusan keluar rumah apa segala macam.
Itulah. Jadi itu persoalan lebih pada persoalan apa karena pandemi lah.
Oke, jadi persoalan personal begitu.
Sama sekali tidak ada urusan dengan politik begitu, Bang Masinton?
Ya pastilah, orang kan pasti mengkait-kait.
Jadi ada urusannya atau tidak?
Nih dengan politik.
Jadi Bang Masinton.
Ada kaitannya dengan politik atau tidak.
Benar-benar urusan personal saja begitu ya, Bang Masinton?
Ya lebih pada persoalan teknis aja lah.
Ya gitu lah.
Ya cuman kan karena semua adalah bagian dari pejabat politik ya.
Jadi ya dikait-kaitkan pada persoalan politik.
Ada apa tadi yang disampaikan oleh Mas Adi segala macam.
Ya, menurut saya.
Intinya adalah ya sampai saat ini hubungan antara Pak Jokowi dan Bu Mega.
Ya masih baik baik saja.
Bagaimana kemudian tadi penjelasan soal ada upaya-upaya atau
Apakah memang terjadi kemudian pertarungan di dalam internal PDI?
Perjuangan, seberapa solidkah kemudian ini menuju 2024, Bang Masinton?
Kalau PDI Perjuangan ya solid aja lah.
Karena kami memahami kalau urusan capres, cawapres.
Itu memang forum tertinggi partai, Kongres kelima PDI Perjuangan itu.
Memandatkan ke Ibu Megawati.
Untuk mengumumkan siapa nanti.
Yang akan dicalonkan oleh PDI Perjuangan.
Nah, kemudian ya.
Bagi kami kan kami memahami betul.
Ya, mekanisme di partai apa segala macam.
Jadi ini terbiasa dengan pola gerak organisasi.
Ketika partai memutuskan A, kita bergerak A.
Partai memutuskan B, kita bergerak B.
Kita sudah terbiasa dengan pola gerak secara bersama-sama, bukan sendiri-sendiri.
Nah, banteng itu kan pasti berjalan beriringan lah.
Nggak pernah itu banteng itu sendiri-sendiri.
Politikus senior PDI Perjuangan Panda Nababan ini.
Baru saja mengatakan.
Soal kemungkinan PDIP mengajukan dua nama capres.
Kita akan dengarkan dulu bagaimana pernyataannya berikut ini.
Kasihlah penjelasan ini.
Partai di Republik ini yang berani mengajukan dua kandidat calon.
Hanya PDI Perjuangan.
Golkar berani di luar Airlangga?
Gerindra berani di luar Prabowo.
Apa berani? Kita ada dua.
Puan Maharani sama Ganjar.
Enggak, ini realita. Bukan, bukan. Malam ini penting.
Lo bukan, dengar dulu.
Saya agak terkejut ini karena saya agak lama di luar. Gitu loh.
Jadi maksudnya Partai lain.
Jadi memang sudah ada dua nama capres Bang Masinton dari PDI Perjuangan.
Ya itu kan tadi yang disampaikan oleh Bang Panda sebagai senior partai.
Yang nama-nama yang muncul di survei lah ya.
Seperti itu. Nah, jadi.
Kemudian ya PDI Perjuangan memiliki golden ticket itu.
Ya bisa mencalonkan seperti itulah.
Nah, tetapi kan PDI Perjuangan belum memutuskan.
Nama-nama yang muncul kan memang.
Nama Mbak Puan seperti itu ya.
Nah, terus ada.
Dari beberapa survei kan begitu tuh.
Kemudian ada nama.
Nama Mas Ganjar.
Lagi-lagi partai belum memutuskan siapa pun.
Nah, karena apa?
Setiap kader memahamin.
Setiap kader memahamin.
Baik Mbak Puan, Bu Risma.
Karena komando itu ada di Ketua Umum PDI Perjuangan dalam hal ini.
Jadi nggak mau jalan sendiri-sendiri itu. Gitu.
Jadi kalau kader PDI Perjuangan Tulen tuh memahami begitu ya.
Bahwa semua itu harus sejalan dengan Bu Mega begitu ya Bang Masinton?
Ya harus begitu.
Bukan kemudian jalan sendiri-sendiri.
Kalau jalan sendiri-sendiri kan juga sulit.
Tapi sejauh ini.
Kekuatan PDI Perjuangan itu adalah kekuatan kebersamaan yang disebut dengan gotong royong.
Gotong royong seluruh kader gitu.
Kader maupun simpatisan.
Jadi dalam hal ini umpama ya PDI Perjuangan itu tidak mau terbawa arus dalam.
Nah, Bu Mega itu selalu melihat dalam konteks kepentingan bangsa.
Karena apa pun, ya, kontestasi pemilihan calon presiden dan calon wakil presiden.
Itu adalah bagian dari kesalahan.
Kesatuan dalam konteks kepentingan bangsa yang besar.
Kepentingan bangsa yang ke depan gitu.
Jadi ketika memilih siapa yang akan dicalonkan oleh partai.
Yang disampaikan kepada.
rakyat untuk dipilih.
Itu memang harus dalam konteks kepentingan besar tadi.
Kepentingan besar bangsa tadi.
Jadi di situlah bahwa tanggung jawab sejarah dan tanggung jawab politik PDI Perjuangan.
Kepada generasi bangsa ini untuk menyampaikan nanti pemimpin yang memang benar-benar punya visi kebangsaan itu.
Nah, pemilu itu kan umpama katakan nih pilpres.
Ini kan bagian dari agenda besar kebangsaan kita.
Jadi bukan semata-mata fokus kita tentang siapa calonnya.
Tetapi siapa yang bisa menjalankan visi besar kebangsaan ke depan ini?
Siapa yang bisa membawa memastikan Pancasila ini bisa tetap ada.
Memastikan agenda-agenda kerakyatan itu ada.
Memastikan distribusi keadilan kepada rakyat.

Kan harus pemimpin PDI Perjuangan kan harus mencari sosok pemimpin yang seperti tadi.
Yang dalam konteks kebangsaan, dalam konteks kepentingan rakyat tadi.
Jadi bukan semata-mata bicara, oh karena trennya, oh ini populer nih.
Tapi kalau kemudian visi besarnya nggak nyambung dengan visi besar kebangsaan tadi, ya ngapain juga.
Karena kita kan memilih pemimpin itu adalah bagian dari kepentingan bangsa yang besar ini.
Oke, Mas Adi, Anda melihatnya bagaimana? Sejauh mana kemungkinan PDIP memiliki capres ini lebih dari satu?
Jujur sebenarnya PDIP ini bukan hanya punya golden ticket, yaitu punya boarding pass sebenarnya.
Jadi Bang Masinton ini suka-suka mau puan pasangan.
Dengan Bang Masinton gitu ya, dengan.

PDIP ya punya semua role model untuk mengusung capres dan cawapres sendiri.
Jadi tidak mengherankan kalau beberapa hari ini kita mendengar bahwa PDIP itu juga.
Dalam tanda kutip cywar kepada partai politik yang lain.
Tidak pernah khawatir jika tidak ada partai yang mau berkoalisi karena bisa maju.
Itu artinya PDIP bisa jomblo atau bisa berkoalisi dengan yang lainnya.
Saya justru tertarik ingin mengomentari pernyataannya Bang Masinton itu tadi.
Ada pernyataan yang sebenarnya masih koma.
Bahwa banteng itu adalah barisan yang dia berjalan seiring.
Hanya celenglah yang kemudian tercerai berai dan jalan sendiri sendiri.
Ini kan simultan dengan statement sejumlah pernyataan teman teman PDIP yang lainnya.
Menuding Ganjar ini kan di luar koordinasi.
jadi saya tidak mau menghormati
Suka bekerja sendiri, memoles citra.
Mestinya sibuk ngurus banjirop gitu ya.
Kemudian mestinya ngurus soal wadah.
Masih butuh pencitraan secara politik.
Per hari ini kita dengar serangan serangan itu.
Itu artinya apa?
Ini tentu soal terkait dengan isu renggang antara Jokowi misalnya dengan Mbak Megawati.
Itu tentu terkait dengan seakan akan dua persepsi pendukung Puan.
Dengan pendukungnya Ganjar Pranowo secara umum.
Kita bisa melihat secara pasti barisan banteng itu adalah.
Kokoh tegak lurus mendukung Puan Maharani.
Itu nggak bisa ditawar dan tidak bisa dibantah.
Itu yang kemudian membuat kenapa suasana batin politik di internal PDIP itu seakan akan saat ini tidak kondusif.
Tapi pada level struktur, pada level elit, saya kira sudah selesai.
Tidak ada pembelahan.
Yang mendukung Ganjar itu ya sebagian relawan juga.
Infrastruktur pemenangan Jokowi kan ada di situ semua.
Yang dalam banyak hal juga sering muncul Puan. Di sini.
Kemudian garisnya semakin mengeras.
Nah, ini yang saya kira memang tanda tanda alamnya.
Selama ini ada seakan akan perkongsian politik di antara para pendukung itu.
Yang kemudian membuat saat muara bagaimana akan diselesaikan.
Soal bagaimana misalnya Mbak Mega dengan Jokowi akan bicara.
Dari hati ke hati, bicara dari mata ke mata.
Kalau itu yang dilakukan, saya kira soal kekisruhan ini akan selesai.
Tapi yang paling penting bagi saya adalah PDIP membiarkan semua ini begitu terjadi.
Itu menandakan bahwa PDIP cukup terbuka.
Dengan segala dinamika, bahkan perang antar sesama teman sekalipun gitu ya.
Ini terus terang kalau mau jujur ya ini perang.
Mengkuliti apa yang kemudian dilakukan secara umum.
Tapi menarik juga sih sebenarnya bahwa persoalan capres.
Yang disampaikan oleh Mbak Puan beberapa waktu yang lalu.
Misalnya ini melampaui angka angka statistik.
Saatnya misalnya para orang yang kemudian muncul dalam survei itu pamer.
Apa yang sudah dilakukan mereka selama ini menjadi pejabat publik.
Kalau dia gubernur, apa kira-kira yang sudah dilakukan?
Terutama terkait dengan kemiskinan, tentang pengangguran.
Tentang hal hal yang sifatnya merakyat kepada rakyat.
Artinya apa? Politik berbasiskan angka-angka itu memang penting.
Tapi tidak kalah pentingnya kalau kemudian orang yang punya potensi maju itu.
Kemudian menjelaskan kepada publik apa saja yang sudah diberikan.
Dinafkahkan hidupnya untuk kehidupan bangsa dan negara dan rakyat Indonesia.
Kan di situ sebenarnya.
Itu artinya apa? Pak Puan sebagai ketua DPR dan sebagai sosok yang dinilai punya potensi maju.
Ingin menggeser diskursus politik itu. Tidak hanya melalui angka angka statistik dan survei.
Tapi bicara tentang apa yang sudah dilakukan, tapi bicara tentang keberpihakan kepada rakyat.
Tentu ini menjadi diskursus yang cukup baik.
Sehingga tuduhan tuduhan bahwa orang orang yang muncul dalam survei itu hanya asik di medsos.
Harus dibuktikan. Pamer kerja nyata kepada orang.
Sehingga orang tahu mereka bisa hebat, bisa muncul di survei.
Bukan karena narsis di media sosial, bukan hanya live IG hampir setiap saat gitu.
Tapi mereka juga punya sesuatu yang memang dibanggakan untuk bangsa.
Dan itu sebenarnya soal bagaimana segmentasi pergeseran paradigma diskusi.
Yang terkait dengan sosok sosok, figur figur, dan para pendukung yang kemudian sangat terkait sebenarnya dengan 2024, Eva.
Oke, baik, kalau tadi Mas Adi mengatakan bahwa.
PDIP cukup terbuka membiarkan terjadinya diskursus begitu.
Anda melihatnya mungkinkah kemudian PDI Perjuangan akan mengajukan dua orang calon presiden sebagai jalan tengah begitu?
Supaya kemudian kesulitan dari banteng ini terjaga kalau begitu, Mas Adi.
Ya, saya kira kesulitan PDIP itu salah satu faktor yang paling penting adalah fatwa politik Megawati. Ya.
Kalau Mbak Mega bilang dukunglah Puan Maharani.
Saya kira semua struktur PDIP itu akan mengeras dukungan politiknya.
Dan kita juga tidak bisa membayangkan, andai misalnya Ganjar Pranowo keluar dari PDIP.
Maju dari partai politik yang lain. Belum tentu punya elektabilitas dan pendukung sesolid seperti sekarang.
Kita tahu persis PDIP ini adalah partai yang sebenarnya menegakkan sistem ketaatan yang cukup patuh.
Di mana elit berfatwa, di mana struktur kemudian memberikan arahan politik, maka di situlah kecenderungan politik akan dilakukan.
Makanya harus diakui Ganjar bisa seperti ini ya tentu karena berbaju merah.
Dan juga PDIP. Kalau berbaju kuning, biru, coklat, belum tentu punya elektabilitas dan bisa agak sedikit eksis seperti sekarang ini.
Sudah banyak contoh kasus misalnya, balang elit-elit PDIP yang keluar dari PDIP nggak jadi apa-apa.
Saya tidak mau sebutkan satu persatu.
tapi contohnya seperti ini
oke pak saadi
Contohnya sudah banyak.
Artinya apa? Banyak tokoh kunci yang hebat saat ini di PDIP itu karena tidak terlepas dari soliditas dukungan-dukungan basis kultural mereka yang memang sudah terbangun sejak lama.
Bahkan terbangun ketika PNI didirikan oleh Soekarno bahkan sampai sekarang.
Itu yang disebut dengan strong voter.
Loyalis yang tidak mungkin akan pindah ke lain hati atas dasar apa dengan alasan apa pun.
Yang mereka dengarkan adalah soal fatwa yang disampaikan.
Ketua umum partai.
Hal ini tentu Megawati Soekarno Putri.
Bang Masinton, terakhir.
Menanggapi apa yang kemudian tadi disampaikan Mas Adi.
Kalau sekarang terjadi dinamika politik, terjadi dinamika dalam hubungan Pak Jokowi dengan juga Bu Megawati.
Bagaimana kemudian kita akan melihat arah politik PDI Perjuangan di menuju 2024 nanti?
Ya, PDI Perjuangan itu nggak mau terbawa arus.
Apalagi umpama yang diciptakan oleh orang di luar PDI Perjuangan gitu.
Maka sejak awal tuh Bu Mega, PDI Perjuangan nggak pernah.
Gitu ya. Nah, nggak pernah juga membicarakan tentang popularitas si A, si B.
Nah, itu tadi pentingnya seperti yang digarisbawahi Mas Adi tadi.
Bagaimana kepemimpinan ke depan itu harus menyatu dalam proses.
Dinamika kebangsaan dan kerakyatan tadi.
Maka pemimpin itu memang harus menyajikan ya substansi kepemimpinannya.
Keberhasilan kepemimpinannya itu apa?
Bukan hanya memajang wajah narsis.
Atau bikin kegiatan-kegiatan yang nggak ada substansi.
Cuman kegiatan yang buat disukain orang.
Nah, kalau tadi kepala daerah.
Saya berhasil menangani ini.
Saya berhasil dalam konteks ini.
Itu rakyat akan lebih teredukasi dan programatik. Gitu.
Nah, jadi bukan.
Kalau saya menteri katanya kan.
Keberhasilan saya ini.
Jadi itu rakyat itu akan teredukasi dalam bentuk-bentuk yang programatik.
Itulah yang menurut saya kita penting kepemimpinan yang punya karakter.
Punya rekam jejak.
Jadi bukan karena
Kegiatan-kegiatan yang nggak ada kaitan tuh.
Yang perlu hari ini adalah menghadirkan.
Makanan enak di.
Bukan kemudian kalau ke warteg.
Kemudian orang sekitaran situ diajak foto seakan-akan.
Makan di warteg.
Tugas pemimpin itu adalah menghadirkan makanan enak tuh.
Di meja mejanya rakyat.
Dalam bentuk apa?
Kebijakan, apa segala macam.
Jadi bukan karena.
Menurut saya sih era itu kita akhiri lah.
Tadi saya setuju itu dengan apa yang disampaikan Mas Adi tadi.
Yang katanya pengen nyalon itu.
Menyampaikan keberhasilannya kepada publik.
Itu kan sama aja.
Nggak memberikan edukasi.
Maka penting buat kita adalah.
Kepemimpinan yang punya karakter.
Rekam jejak yang jelas.
Kesinambungan bangsa kita ke depan.
Kita akan tunggu sama-sama.
Bagaimana kemudian nanti calon presiden yang akan dimajukan.
Oleh PDI Perjuangan itu.
Sesuai dengan apa yang disampaikan tadi.
Punya karakter dan menunjukkan kinerja yang jelas.
Untuk sementara terima kasih.
Bang Masinton dan juga Mas Adi.
Atas ulasannya di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.